Penyanyi dangdut Dewi Persik Rabu malam memenuhi panggilan penyidik kepolisian daerah Metro Jaya untuk diperiksa sebagai saksi.
Dewi Perssik diperiksa dalam kasus penerobosan busway di kawasan Mampang, Jakarta Selatan yang dilaporkan oleh petugas bus Transjakarta beberapa waktu lalu.
Ditemani oleh sang suami dan tim kuasa hukumnya, penyanyi dangdut Dewi Perssik mendatangi gedung Subdit Ranmor Polda Metro Jaya.
Guna memenuhi panggilan sebagai saksi untuk diperiksa dalam kasus pelaporan pihak bus Transjakarta.
Dalam keterangannya, kuasa hukum Dewi Perssik menyatakan saat ini kliennya datang untuk melakukan klarifikasi.
Pihaknya juga akan menyerahkan bukti yang berasal dari Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya.
Yang memberi diskresi agar Dewi Perssik dan sang suami dikawal oleh pihak kepolisian serta diperbolehkan melewati busway.
Selain itu, Dewi Perssik akan menyertakan video yang memperlihatkan adanya caci.
yang diperbolehkan melewati imbasul
Yang dilontarkan orang yang diduga petugas palang pintu bus Transjakarta.
Ini sekarang hanya klarifikasi. Kita akan serahkan bukti-bukti.
Yang pertama bukti dari Dirlantas, ya kan, bahwa Angga dan Dewi ini adalah dikawal dan diberikan diskresi oleh kepolisian.
Untuk melewati jalur busway satu. Yang kedua, kita berikan lagi bukti video yang berupa makian yang diduga makian dari mereka.
Sementara itu, Dewi Perssik mengaku santai.
Menanggapi kasus ini.
Karena merasa benar, terlebih sudah ada pernyataan dari Dirlantas yang menyebut ia dan sang suami tidak melakukan pelanggaran.
Gak apa-apa, santai aja sayang.
Ya kan kita tetap harus berani dong.
Karena memang posisinya benar kok.
Justru yang ada malah mereka yang nyala-nyala istilahnya itu, apa ya, Jawabannya itu nyala-nyala gitu ke kami.
Jadi ya seperti kami nggak apa-apa.
Apalagi kan kemarin sudah jelas bahwa Bapak Halim.
Bapak Dirlantas.
Pak Dirlantas Polda Metro Jaya sudah bilang bahwa tidak ada pelanggaran yang kami lakukan.
Seperti diberitakan sebelumnya, mobil yang dikendarai Dewi Perssik memasuki jalur bus Transjakarta di kawasan Mampang, Jakarta Selatan.
Dan terjadi percekcokan dengan petugas yang menolak membuka palang pintu jalan bus Transjakarta.
Badru Zamal, Jakarta.